Ya, selanjutnya dalam orasi di Reuni 212, Bahar bin Smith menyinggung kasus hukumnya terkait penghinaan terhadap Presiden Jokowi dalam ceramahnya.
Bahar enggan meminta maaf pada Jokowi.
Nah, usai dilaporkan, Bahar bin Smith dicegah untuk bepergian ke luar negeri oleh kepolisian. Ia pun rencananya akan diperiksa pada hari ini.
Pendakwah Bahar bin Smith turut berorasi di atas panggung reuni Akbar 212.
Dalam orasinya, ia menyinggung kasus hukum yang membelitnya terkait kalimat penghinaan kepada presiden.
Ia menyebut ceramahnya yang menuai polemik itu terkait aksi 4 November 2016 atau yang disebut aksi 411.
Bahar menilai Presiden Jokowi tak merespon keresahan umat.
Ia pun enggan meminta maaf atas apa yang telah disampaikannya.
Jikalau bagi kalian itu adalah suatu kesalahan.
Demi Allah, saya Bahar bin Smith.
Tidak akan pernah minta maaf dari kesalahan itu, saudara-saudara.
Saya lebih memilih busuk dalam penjara daripada harus minta maaf. Ada yang mengatur penguasa. Jadi yang namanya
Setelah dilaporkan terkait ujaran kebencian, Bahar bin Smith dicekal untuk bepergian ke luar negeri oleh kepolisian.
Pelarangan meninggalkan tanah air ini berlaku sejak 1 Desember kemarin.
Pencekalan ini dilakukan guna mencegah terlapor untuk berpergian ke luar negeri.
Serta mempermudah proses penyelidikan pihak kepolisian.
Rencananya, polisi akan memeriksa Bahar bin Smith pada Senin 3 Desember.
Untuk melakukan klarifikasi terkait ceramahnya yang mengandung ujaran kebencian.
Hari Jumat sudah dilayangkan surat panggilan kepada Ustadz Habib Bahar Smith.
Untuk rencana dimintain keterangan pada hari Senin ya di Bareskrim.
Kemudian pada hari Sabtu kemarin dari Bareskrim, dari Pidum.
Sudah membuat surat ke Dirjen Imigrasi untuk pencekalan Ustadz Habib Bahar Smith.
Sebelumnya, Bahar bin Smith dilaporkan ke polisi atas ujaran kebencian terhadap Presiden Jokowi.
Oleh Ketua Cyber Indonesia Muanas Alaidid dan Lakamarudin.
Dalam ceramahnya terlapor menyebut Jokowi banci dan